Gak ada tapi-tapian.
Kamu harus dipisahkan dari perempuan ini.
Dan kamu mulai besok harus sekolah di luar negeri.
Berkas yang menyatakan kalau kita berdua sekarang adalah partner.
Dan hasilnya kita bagi 50.
Udah nggak ada tapi-tapian, Darman.
Perusahaan ini adalah ide kamu.
Dan modalnya dari saya.
Itu artinya perusahaan ini milik kita berdua.
Kamu terlalu banyak mikir.
Tanda tangan aja.
Mama sengaja jual perhiasan Mama.
Lalu pinjam uang sama kerabat Mama.
Itu untuk usaha Papa.
Udah maju usaha papa.
Jangan main dibagi-bagikan ke orang dong.
Apa-apaan sih kamu?
Orang bisnis kok begitu, harus bedain dong.
Antara temen dan kerjaan.
Keterlaluan deh Papa.
Kamu tenang dulu.
Aku juga sudah mengatakan hal yang sama sama Arta.
bahwa aku gak mau berpengalaman dengan dia
Mau jadi partner di sini.
Papa tidak akan bisa mewujudkan perusahaan impian Papa tanpa Darman.
Semua orang juga bisa ngomong begitu, tapi kan yang punya uang kita.
Arta, kita ini kan bersahabat dari kecil.
Seorang sahabat itu nggak perlu jaminan kertas ataupun apa pun.
Seorang sahabat itu adanya di sini.
Ada peraturan di atas kertas ataupun enggak, tetap kita berdua ini adalah partner.
50-50. Oke?
Heran sama papa. Papa lebih mendengarkan teman papa daripada mama.
Papa melakukan apa yang harus Papa lakukan.
Bel, aku janji aku akan menghormati semua perkataan papaku.
Gak, gak boleh.
Ayo duduk.
Anak-anak inilah jaminan kita.
Mana mungkin aku lupa ulang tahun kamu. Pasti aku selalu ingat. Ini cincin buat kamu. Nanti.
Kamu pakai ya. Makasih ya, Afif. Iya, sama-sama. Suka kan cincinnya? Aku suka banget. Balikin cincin.
Balikin. Aku, Kak. Enggak, ini punya Mama. Enggak. Kak, enggak, Kak. Balikin, Kak. Enggak, ini punya Mama. Kau pasti curi dari Mama.
Enggak, Kak, aku beli buat Bella. Bella ulang tahun. Enggak, kakak nggak akan percaya.
Baik ya kamu. Denger ya, kakak bakal laporin kamu ke mama.
Sayang? Hah? Kok nangis? Bella mukul aku, Ma. Astaga, kurang ajar banget tuh anak.
Memangnya kamu habis ngapain sampai kamu dipukul sama dia? Bella maksa Afif buat nyuri cincin Mama.
Dan cincin itu buat Bella, Ma.
Kamu kecil-kecil udah nyuri cincin itu ya?
Enggak, Tante. Aku nggak nyuri. Afif yang ngasih cincin ini ke aku.
Gak mungkin. Tante gak percaya. Pasti.
Kamu udah nyuruh Afif untuk mencuri cincin itu, lalu dikasih ke kamu. Kecil-kecil otak.

Aku.

supaya kamu melawan mama
sama seperti papa kamu

gak ada tapi tapian

Afif gak akan ke mana-mana.
Dia akan tetap sekolah di Jakarta.
Kehidupannya akan hancur gara-gara bergaul sama si Bella.
Dia mau sekolah di mana?
Dengar apa kata mama ya.
Kamu harus menjadi anak yang berhasil dan bahagia.
Menghancurkan kamu.
Gak ada tapi-tapian.
Kamu harus nurut apa kata Mama.
Mama gak suka kamu bergaul dengan Bella.
Kita harus bicara dulu, Ma.
Kita kan bisa bicara baik-baik, Ma. No, antar.
Ma, aku nggak mau pergi, Ma.
masih belum siberak
apaan kasta diplom attitudes gouken waktu sama mama
Jangan tinggal.
Sini, bangun.
Gak boleh, jangan.
Anak kurang ajar.
Bella itu masih anak-anak.
Jangan pernah kasar sama dia.
Bella memang masih kecil.
Tapi ibu dan suami ibu memanfaatkan Bella untuk merebut harta keluarga saya.
Ibu asal tahu, dengar, saya belum selesai bicara.
Gara gara anak ibu, saya harus pisah dengan anak saya.
Anak saya harus pergi ke luar negeri untuk sekolah di sana biar gak dekat sama anak ibu.
Jaga mulut ibu.
Keluarga saya itu tidak seperti itu.
Maling gak ada yang ngaku.
Tante harus minta maaf sama mama saya. Kalau nggak saya timpuk.
Jadi begini, kamu mendidik anak kamu yang kata kamu kecil.
Semakin kelihatan kamu tuh gak cocok bergaul dengan anak saya.
Aku juga gak mau main sama anak tante.
Sebelum Tante minta maaf sama mamaku.